Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menyambangi pusat perbelanjaan Kota Kasablanka, Jakarta Selatan.
Guna memantau langsung jalannya uji coba pembukaan mal selama PPKM level 4 di Ibu Kota Jakarta.
Peninjauan Menteri Perdagangan ini dilakukan bersama Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin.
Wagub DKI Jakarta Riza Patria, serta sejumlah asosiasi pusat.
Perbelanjaan.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi mengecek langsung kesiapan protokol kesehatan COVID-19 di wilayah pusat perbelanjaan.
Dan diawali dengan membuka aplikasi Peduli Lindungi, lalu memindai QR Code digital pada lobi mall Kota Kasablanka.
Hal ini wajib dilakukan oleh masyarakat untuk memastikan bahwa pengunjung yang akan datang ke mal.
Hanyalah masyarakat dengan usia di atas 12 tahun dan di bawah 70 tahun.
Serta sudah melakukan vaksinasi. Bahwa ini adalah cara baru kita hidup bersama COVID-19 ini, gitu kan Mas Budi? Berubah dari pandemi.
Ketua Umum Himpunan Penyewa Pusat Perbelanjaan Indonesia Budi Harjo Iduansjah mengatakan,
Bahwa pihaknya mengapresiasi dan siap mendukung seluruh kebijakan pemerintah terkait pembukaan mal ini.
Sehingga tujuan pemulihan ekonomi bagi seluruh pihak dapat dimaksimalkan.
Hippindo mendukung untuk upaya pemerintah mengadakan kembali ekonomi dengan membuka fasilitas publik seperti mal.
Tapi dengan protokol kesehatan yang baru.
Para pengunjung Mall Kota Kasablanka pun merasa bahwa syarat vaksinasi
Menjadi langkah tepat untuk memberikan rasa aman bagi calon pengunjung yang ingin berbelanja di lokasi mal.
Kalau buat nunjukin surat vaksin sih enggak ya, Mas.
Kalau misalnya harus emang selalu kalau mau masuk mal di antigen.
Kayaknya ribet surat, apa maksudnya antigen itu kan cuma buat 1 kali 24 jam.
Masa ya kita kalau misalnya mau masuk ke sini harus di swab-swab dulu terus gitu sih.
Uji coba penerapan protokol kesehatan di mal ini akan berlangsung.
Selama 10 hari ke depan.
Yakni Jakarta, Surabaya, Semarang, serta Bandung.